Keterbatasan fisik tidak menghalangi seorang wanita di Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk mendapatkan surat izin mengemudi atau SIM D.
Meski menyandang disabilitas, wanita yang juga seorang atlet renang tingkat nasional ini.
Mengikuti ujian teori dan praktik menggunakan motor khusus sebagai persyaratan untuk mendapatkan SIM.
Mengendarai sepeda motor yang sudah dimodifikasi khusus.
Ika Aprilia Dewi, warga Desa Sukomaju, Kecamatan Srono, Banyuwangi, Jawa Timur,
Mendatangi Mapolres Banyuwangi Senin siang.
Kedatangan wanita penyandang disabilitas ini untuk mengurus surat izin mengemudi SIM D.
Dengan cekatan, wanita yang juga atlet renang peraih emas di Pekan Paralimpik Nasional ke-15 di Jawa Barat tersebut.
Menurunkan kursi roda yang selalu dibawa bersama motornya menuju loket pendaftaran dan ruang pelayanan SIM.
Dibantu petugas, Ika yang mengalami cacat fisik di bagian lutut kaki sejak lahir ini.
Mengikuti semua prosedur persyaratan mendapatkan.
Surat izin mengemudi.
Termasuk untuk ujian praktik di lintasan khusus menggunakan motor khusus miliknya.
Beberapa tahapan seperti jalur zigzag dan lintasan lurus serta pengereman berhasil dilalui dengan sempurna.
Impian untuk mendapat surat izin mengemudi SIMD pun tercapai.
Senang sekali karena merasa bahwa benar-benar pertama dari segi lingkungan Polresnya sendiri.
Udah aksesibel untuk kursi roda, pelayanannya juga baik.
Petugas-petugasnya juga welcome semua, tidak ada yang acuh tak acuh.
Terus bener-bener kayak udah inklusi aja si Polres ini.
Terus juga ini tadi rasanya ikut tes mengendarai motor di sini tuh kayak yang
Nggak nyangka sih, dulu aja nggak pernah ngebayangin bahwa seorang difabel punya dan bisa memiliki SIM.
Ternyata benar-benar ada dan disediakan dan petugasnya juga sangat-sangat membantu sekali untuk proses itu.
Sesuai aturan lalu lintas, tidak ada perlakuan khusus untuk pemohon SIM penyandang disabilitas.
Hanya ada petugas yang mendampinginya.
Dia datang ke sini untuk bermohon SIM D, di mana sudah diatur dalam Undang-Undang 22 tahun 2009.
Dan Perkap 9 tahun 2012 tentang surat izin mengemudi permohonan SIM D bagi penyandang cacat.
Bisa untuk sepeda motor dan bisa untuk roda 4 atau lebih, di mana kategorinya merupakan kendaraan bermotor khusus.
Jadi sudah diamanatkan dalam Undang-Undang 22 tahun 2009 maupun Perkap 9 tahun 2012 tentang SIMD untuk penyandang cacat.
Di situ dikatakan bahwa di Perkap 9 2012 SIM D untuk penyandang cacat, namun pada saat penilaiannya wajib menggunakan kendaraan khusus.
Dengan diperolehnya SIM D ini, Ika ingin menunjukkan bahwa penyandang disabilitas juga taat aturan meski dengan keterbatasan fisik.